Waduh, ini pasti lemes gara-gara dikejar-kejar kan nih Bos Jun.
Nah, mending minum dulu. Aus kan?
Itu, gelas melayang.
Aku itu lemes bukan karena tadi dikejar-kejar.
Wah, nyari perkara tuh, Bo.
kita gak tau
Mau lari ke mana kau anak manusia?
Ki Gombal Gambir Gembal.
Daging kembal gambel gembel.
aduh aduh aduh aduh aduh
Woi, siapa nih yang berani dorong gue ya?
Udah, Mas, marahnya nanti aja.
Ikan hiu menari-nari.
Kenapa lari dia?
Itu anak ngapain sih larian di sana?
udah kamer loh

Kalian ngapain lari-lari sini?
Aduh, ini lagi.
Liatin aja, kalau sampai Poppy muncul, becek-becek.
Sampai masker rusak kayak begini.
Mana lagi tuh Poppy tuh?
Masuk nggak ya?
Kalau masuk ntar diomelin.
Tapi kalau ndak masuk, ntar dipecat jadi direktur.
Lagi arisan ya, Jeng.
Kok Eka nggak diundang-undang sih, Jeng?
Oh, ada Jeng Nia.
Jeng, sehari kentut berapa kali, Jeng?
Ih, kentut kayak hobi, Jeng, Jeng.
Gak baik loh buka aib orang.
Secara kan Eke mata-matain kalian.
Oh, ada Jeng Siska.
Tidur kok ngiler sih, Jeng?
Pasti bau ya kan?
Aduh, kan jadi marah.
Bu Kety udah deh, udah.
Ya, mendingan sekarang Bu Kety nggak usah mata-matain kita nanti kalau jadi kebalik nih.
Jadi kita-kita yang mata-matain Bu Kety gimana?
Hah, mata-matain saya?
Udah, Jang Elis percuma ngasih tahu dia.
Yang ada juga aib kita yang dibuka.
Namanya juga jengkepo.
Udah ah, Eke pusing.
Daripada Eke dibilangin Miss Kepo di sini, mendingan Eke balik aja.
Banget sih. Aduh, Bu Kety.
Ini apa?
Hati-hati dong, Bu Keti.
Makanya tuh kalau jangan lihat-lihat, Bu, pakai mata.
Iya dong, Jang, pakai mata.
Kaki.
Si Jun?
Main hilang aja.
Lihat aja deh, nanti kalau dia sampai ketangkep, gue bikin dia kapok.
Jatuh.
Perasaan tadi ada yang nabrak gue deh.
Ada apa-apa kali.
Aduh, kotor baju aku.
Enak nih dikerjain.
Habis mereka selalu ngejar-ngejar Bos Jun terus.
Aduh, sakit. Aduh. Aduh. Oh iya banget. Bantuin gue. Aduh.
Semut, semut, gajah, gajah.
Kepompong kupu-kupu.
Gak mungkin Jeng Elis gak punya aib.
Membuat bahan gosip besok.
Hah? Itu si Arjuna.
Ngapain kelihatan lemes begitu?
Aku itu lagi gak mau diajak bercanda.
Ini pasti lemes gara-gara dikejar-kejar kan nih Bos Jun.
Nah, mending minum dulu.
Itu gelas melayang.
Tadi dikejar-kejar.
Itu pasti jin piaranya Jeng Elis.
Pantesan tadi Eka tiba-tiba jatuh.
Berarti Eke dikerjain sama jin piaranya Jeng Elis itu.
Udah minum aja kelihatan kok.
Mukanya lemes, kurang darah nih.
Emangnya aku anak kecil?
Ya memang masih kecil.
Pokoknya nggak mau.
Buat bahan gosip.
Aku harus kasih tahu ibu-ibu yang ada di sana.
Ribut-ribut. Eh.
Di sini aja dah.